Sementara izin organisasi masyarakat Front Pembela Islam resmi habis per bulan Juli yang lalu.
FPI belum memenuhi beberapa persyaratan untuk izin perpanjangan status ormasnya.
Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian akan membicarakan dengan Menko Polhukam terkait perpanjangan status FPI. Kementerian apa nama itu Polhukam secara lintas sektoral. Saya nanti diundang hari ini, nggak tahu jadi atau enggak. Ya, jadi.
Lebih baik yang berkomen bukan saya. Nanti biarlah yang berkomen setelah para Menko Polhukam nanti mengumpulkan semua instansi yang terkait.
Beliau lah nanti yang biarkan.
Menko Polhukam yang menjelaskan. Pak, tapi Kemendagri sudah menerima surat rekomendasi dari Kementerian Agama, Pak, terkait dengan FPI?
Ya, ada kita terima rekomendasi seperti itu.
Apakah empat pakem tadi itu?